Hasil prarekonstruksi yang dilakukan di Polda Metro Jaya pada Jumat 22 Juli lalu.
Dicocokkan dengan reka adegan prarekonstruksi di rumah Ferdy Sambo pada Sabtu malam.
Meski begitu, kuasa hukum keluarga Brigadir J, Johnson Panjaitan menyebut,
Prarekonstruksi yang dilakukan di rumah dinas Ferdy Sambo.
Bukanlah prarekonstruksi berdasarkan laporan tim kuasa hukum mengenai kasus dugaan pembunuhan berencana.
Yang dilakukan adalah prarekonstruksi berdasarkan laporan mengenai terjadinya kasus dugaan tembak-menembak.
Antara Baradae dan Brigadir J dengan Brigadir J sebagai pihak terlapor.
Tentu itu kami bertanya-tanya, kan, ini prarekonstruksi dalam konteks yang mana?
Karena kan pelaporan sebenarnya ada tiga.
Nah, sementara kami meminta yang terakhir kasus pembunuhan.
Kalau begitu caranya ini masih angle-nya adalah tembak-menembak.
Nah, sementara kami kan bukan tembak-menembak angle-nya.
Anda sudah tahu, tentu ini nanti yang akan dikoordinasikan. Nah, tadi.
Sementara itu, sejumlah pengacara yang tergabung dalam Advokat Perekat Nusantara angkat bicara.
Tentang kasus dugaan penembakan ajudan Kadiv Propam Polri Irjen.
Polisi Ferdy Sambo.
Koordinator Advokat Perekat Nusantara Petrus Celestinus mengatakan
Pihaknya mengapresiasi langkah polisi yang membuka diri untuk melakukan.
Otopsi ulang jenazah Brigadir J atas permintaan keluarga.
Selestinus meminta kepolisian tetap objektif dan terbuka dalam penyelidikan tersebut.
Bahwa Polri harus betul-betul tunjukkan profesionalismenya.
Kalau memang mau dilakukan autopsi ulang harus dijelaskan.
Autopsi yang pertama itu kekurangannya di mana?
Karena toh sudah dilakukan autopsi.
Sebelumnya, Polri menyetujui dilakukannya otopsi ulang atau ekshumasi terhadap jasad Brigadir J.
Ekshumasi dijadwalkan akan dilakukan pada Rabu 27 Juli di Jambi.
Di tempat Brigadir J dimakamkan.